Hal ini disampaikan Wakil Ketua KPK Alexander Marwata pada Selasa dini hari.
Sebelumnya, KPK telah melakukan operasi tangkap tangan pada 10 tersangka pada Senin 30 Agustus.
Tepatnya pukul 4 pagi di Jawa Timur.
Tersangka kemudian dibawa dan tiba di Gedung Merah Putih Jakarta pada pukul 5 sore.
Dua tersangka terdiri dari 18 orang aparat sipil negara pemerintah Kabupaten Probolinggo.
Yang diduga sebagai pemberi suap dan 4 orang penerima suap.
Yang terdiri dari PTS Bupati Probolinggo Hasan Aminuddin,
Anggota DPR RI sekaligus mantan Bupati Probolinggo.
Dan dua orang lain merupakan camat di wilayah Kabupaten Probolinggo.
Alex menyebut para tersangka diduga mematok tarif sebesar 20 juta rupiah.
Dan upeti berupa 5 juta rupiah sewa tanah kas desa per hektar.
Untuk mengisi kekosongan jabatan kepala desa.
Di 24 kecamatan Kabupaten Probolinggo.
KPK telah menyita barang bukti berupa dokumen dan uang tunai sejumlah 362 juta rupiah.
Lima dari 22 tersangka yang ditangkap akan ditahan di rutan selama 20 hari ke depan.